Pelemahan mata uang rupiah masih berada di level Rp13.700 per dolar Amerika.
Bank Indonesia memperkirakan pelemahan akan terjadi tiga kali sepanjang tahun 2022.
Namun hal ini tidak menyurutkan minat orang Indonesia untuk berwisata ke luar negeri.
Lasmi misalnya, tahun ini Lasmi memilih Korea sebagai destinasi berlibur bersama keluarganya.
Tidak hanya Korea, Lasmi sebenarnya mengincar Yunani untuk liburan tahun ini juga. Saya inginnya ke Greek, tetapi ini baru bookingnya Korea, Greek nanti untuk yang bulan Agustus. Belum ada pesertanya persoalannya. Tergantung ya. Ya pokoknya kita spend tuh sekitar 30% dari
Tabungan kita setahun. Inginnya sih begitu. Kalau kami berdua iya, kan udah pensiun. Iya. Begitu juga dengan Faris yang akan pergi ke Boston.
Amerika pertengahan tahun selama 2 pekan.
Kehadiran travel fair membantunya mendapatkan harga yang terjangkau dari seharusnya.
Sekarang aku lagi cari tiket untuk ke Boston dan London.
Karena kebetulan bulan Mei ini nanti akan ada wisuda teman-teman di London dan Boston.
Kebetulan ada travel fair-nya dan kebetulan ada kebutuhannya, jadi supply sama demand-nya pas banget nih.
Keceriaan calon wisatawan terjadi pada penyelenggaraan Mega Travel Fair.
Yang diburu calon.
Pelancong sejak hari pertama dibuka.
Berbagai promo ditawarkan bagi nasabah kartu kredit Bank Mega.
Bank Mega dan CNN Indonesia merupakan dua perusahaan yang bergabung dalam naungan CT Corp.
Direktur Utama Bank Mega, Kustaman Taib mengatakan,
Tren konsumsi orang Indonesia sudah beralih ke liburan.
Dan kebanyakan mereka memilih destinasi luar negeri.
Korea, Jepang, Amerika, dan Eropa masih menjadi tujuan favorit wisatawan Indonesia.
Mega Travel Fair tahun 2017 mencetak transaksi Rp90 miliar.
Dan kali ini target Rp350 miliar.
Optimis dicapai meski dihadang isu pelemahan rupiah.
Karena minat-minat ke sana memang membesar-besar.
Traveling ini kan nggak semua ke luar negeri, kan dalam negeri juga ada.
Selain Mega Travel Fair, ada 7 pameran wisata yang tengah berlangsung pada bulan ini.
Pameran ini menjadi kesempatan bagi perbankan, maskapai, hotel, dan restoran.
Untuk menggenjot penjualan mereka melalui beragam program promosi.
Desi Aritonang, Jakarta.
Kita ke informasi selanjutnya, kontribusi industri traveling dan pariwisata dunia.
Pada 2016 mencapai 7,6 triliun dolar Amerika.
Hal ini membuat industri traveling dan pariwisata menjadi salah satu industri.
Dengan nilai yang paling besar di dunia.
Bagaimana industri perbankan memanfaatkan besarnya uang yang jalan-jalan di industri ini?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst. Telah bergabung bersama kami Kustaman Tayyib, Direktur Utama Bank Mega. Selamat sore. Selamat sore. Selamat sore Pak Kus, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business. Ini tadi nilainya fantastis ya, 2016 sampai bahkan 7,6 triliun dolar Amerika. Tentunya perbankan melihat
Industri ini sangat sangat menggairahkan gitu ya.
Strateginya apa sih untuk perbankan menarik uang dari industri traveling dan juga jalan-jalan ini?
Ya, memang saat ini kan kalau kita pelajari terjadi perubahan perilaku daripada consumer kita.
Kalau dulu fashion, sekarang mereka lebih ke jalan-jalan, traveling, ya, dan makan-makan.
Intinya kan sekarang.
Dengan kemajuan sosial media, mereka ingin kelihatan eksis.
Kelihatan gitu ya.
Nah, salah satu cara untuk supaya kelihatan eksis gitu di sosial media.
Ya, umumnya terutama masyarakat Indonesia kan.
Sebelum makan difoto dulu makanannya, ya kan.
Kemudian jalan-jalan, ya kan?
Nunjukin dia sedang ada di.
Kota tertentu, di luar negeri apalagi dan sebagainya.
Jadi mereka mencari momen-momen.
Yang menurut mereka istilah kita sekarang instagramable.
Gimana mereka bisa masukin dalam Instagram.
Ya, tentu ini bagi bank ya kita coba meng-capture tren ini.
Ya kalau trennya ke sana ya kita ikutin tren itu.
Sehingga akhirnya Bank Mega pun membuat Mega Travel Fair gitu.
Yang tahun ini di 12 kota. 12.
Kota untuk Mega Travel Fair.
Plus kita ada juga 5 kota yang mini travel fair.
Adakan dia hanya di cabang-cabang, bukan di mall-mall.
Kalau kita lihat dari perkembangan jumlah kotanya pun juga tiap tahun bertambah.
Apakah memang bisa dikatakan Bank Mega saat ini khususnya untuk yang mungkin retail dan juga untuk sektor komersilnya.
Memang akan memfokuskan diri di industri traveling dan pariwisata, Pak Kost.
Jadi kita ngikuti tren ini, di mana ini kan salah satu segmen yang sedang berkembang.
Jadi kita juga mengikuti perkembangan.
Dengan perilaku customer.
iya betul sekali
Ada mungkin puluhan bahkan ratusan kali ya.
Kalau misalnya kita total-total gitu.
Apa yang membedakan gitu Mega Travel Fair dengan travel fair lain?
Sampai dengan saat ini aja udah ada sekitar 15-16 travel fair yang besar.
Ya, baru 3-4 bulan ini.
Nah, bedanya Bank Mega dengan beberapa travel fair yang lain adalah pertama, kita melibatkan banyak airline.
Jadi kadang-kadang ada travel fair.
Tentu hanya dengan air.
Daerah yang tertentu juga gitu.
Jadi kita banyak airline, baik five star airline maupun airline yang low cost carrier.
Jadi kita semua ada.
Yang kedua adalah kita banyak destinasi tujuan negaranya.
Kadang-kadang travel fair tertentu juga ke hanya negara tertentu.
Japan Travel Fair, berarti hanya dengan Jepang.
Taiwan Travel Fair dan sebagainya ya. Jadi hanya
Tertentu. Australia Travel Fair hanya ke negara tertentu.
Kalau travel fair yang mega travel fair ini kita semua negara.
Dalam negeri maupun luar negeri.
Yang ketiga juga kita bukan hanya menjual tiket.
Dan terutama TOR.
Ini salah satu segmen yang besar juga tour.
Ya, kita jadi tiket, kita hotel, tour, cruise dan sebagainya.
Dan yang terakhir ya kita memberikan harga yang sangat spesial.
harga yang sangat spesial
Selain harga sangat spesial, kita juga memberikan voucher discount.
Dan juga ada cicilan.
Bentuk kerjasamanya dengan airline, tadi Pak Kus mengatakan bahwa banyak sekali airline yang kerjasama di Mega Travel Fair.
Kemudian juga hotel juga.
Itu seperti apa, Pak Kus?
Jadi pertama di Mega Travel Fair ini misalnya, mereka memberikan harga yang sangat istimewa.
Yang tidak mungkin kita dapatkan kalau kita book sendiri gitu misalnya.
Kalau nggak di travel fair ya kita nggak bisa dapatkan harga seperti ini.
Kemudian Bank Mega maupun Antavaya memberikan diskon lagi.
Sudah harga sangat murah, diberikan diskon.
Kemudian khusus nasabah Mega First, nasabah Priority Bank, kita juga kasih tambahan diskon khusus lagi.
Kemudian juga untuk semua nasabah ya, terutama nasabah yang mengantri yang mendapatkan voucher.
Jadi ini berlapis-lapis ini benefitnya.
Sehingga ya kalau lagi travel fair luar biasa harganya.
Kalau dilihat dari perkembangannya dari tiap tahun ke tahun gitu.
Seperti apa minat dan juga antusiasme dari masyarakat gitu terhadap travel fair khususnya untuk mega travel fair?
Mungkin bisa dikatakan dari data pengunjung, kemudian juga data mungkin target-target dari mungkin pendapatan dan juga penjualan.
Tiket itu seperti apa, Pak Kus?
Jadi memang peningkatannya kelihatan sekali. Itu di travel fair.
Kalau kita pelajari data total transaksi yang travel related.
Di kartu kredit Bank Mega.
Jadi kan bukan hanya di travel fair mereka beli.
dibandingkan tahun sebelumnya
Itu yang hanya kartu kredit saja ya?
Hanya kartu kredit.
Penggunaan kartu kredit di pembelian di travel.
Travel itu ya tiket, hotel, tour dan sebagainya.
Jadi memang ini tren yang memang sedang booming.
Oke, nah kalau kontribusinya sendiri kan Mega Travel Fair tiap tahun dua kali gitu ya.
ya dua kali
Kontribusinya sendiri terhadap total misalnya.
Transaksi yang di pariwisata, kemudian juga mungkin penjualan.
Penjualan secara retail lainnya gitu, itu berapa persen, Pak Kos?
Ya, jadi kita mengadakan travel fair ini umumnya dua kali dalam setahun.
Yang pertama adalah sekitar Maret, April.
Saat ini gitu ya.
Ya, saat ini itu untuk mengcapture momen liburan Lebaran, liburan sekolah.
Oke, jadi beli sekarang tiketnya untuk nanti liburan Lebaran.
Orang untuk liburan dan liburan sekolah dan.
Ya tentu bisa setiap saat, tapi market yang besar di situ.
Liburan Lebaran dan liburan sekolah.
Kemudian yang kedua kita biasakan adakan di bulan sekitar September.
Nah, itu untuk menjaring momen akhir tahun.
Nah, kontribusinya sendiri, Pak Kus, untuk
Kontribusi dari Mega Travel Fair ini itu sekitar, tadi kan kita travel related itu kita 3 triliun tahun lalu.
3 triliun dari transaksi.
30 triliun total kartu kredit.
Nah, travel, mega travel ini tahun lalu kontribusinya dua kali itu kira-kira 300 miliar.
Satu kredit Bank Mega.
Untuk tahun ini targetnya gimana?
Apakah berani menaikkan?
Karena kan kalau kita lihat juga dari beberapa.
Survei yang seperti saya sebutkan juga bahwa industri traveling dan pariwisata itu akan tetap growing gitu ya.
Tahun ini seperti apa?
Target dan juga prediksi.
100% kita. Oke.
pemerintah juga kan sangat angkat
Pemerintah juga kan sangat aktif juga mendorong destinasi di dalam negeri.
Ada 10 Bali baru gitu ya. 10.
New destination yang akan dipromot dan sebagainya.
Dan juga tadi dengan perkembangan sosial media.
Nasabah pengen eksis.
Nah, nasabah banyak yang memindahkan spendingnya ke travel. Oke.
Juga ada faktor juga traveling menjadi semakin hari semakin murah.
Harga tiket, harga tour juga.
Semakin hari semakin kompetitif, semakin murah.
oke dan menjaring
Semakin banyak orang bisa traveling.
Menjaring orang untuk akhirnya terus traveling.
Karena kan kalau dari travel fair kan mungkin setahun dua kali gitu ya.
Ada strategi lain, mungkin ada kartu khusus atau ada privilege khusus gitu yang didapatkan.
Jadi ada beberapa yang kita lakukan.
Pertama, kita menciptakan kartu kredit khusus untuk traveler.
Yang kita sebut Mega Travel Card.
Ini launching tahun lalu kalau nggak salah.
Launching ya Oktober tahun lalu.
Ya, September tahun lalu.
Sampai saat ini udah ada sekitar 10.000 kartu.
Jadi keistimewaan kartu ini adalah pertama, kita memberikan garansi nilai tukar terbaik.
Salah satu concern orang kalau memakai kartu kredit luar negeri adalah berapa kursnya, nilai tukarnya.
Nah, ini kita garansi terbaik karena kita nggak mengambil.
Kartu lain. Margin di sini.
Kalau ada yang lebih baik kita ganti dua kali selisihnya.
Oh gitu ya, dijamin ya.
Oke, terus ada apa?
Yang kedua adalah mendapatkan poinnya itu lebih mudah dan lebih cepat.
Ya, kalau kartu biasa transaksi 25.000 satu poin, ini 7.500 sudah dapat satu mileage point.
Kemudian untuk mengredeem menggunakan poinnya juga mudah, bisa dipakai di mana saja.
Kalau yang lain bisanya cuma untuk.
Untuk tiket airline tertentu kita enggak.
Untuk apa saja? Mau beli tour di Antavaya bisa pakai poin itu.
Mau beli tiket, ya, mau beli hotel, semua bisa.
Jadi penggunaannya juga sangat fleksibel.
Kemudian seperti biasa keuntungan sepanjang masa dari CT Corpora.
Oke, kita kembali ke dunia pariwisata yang saat ini memang sedang gencar-gencarnya gitu dipromosikan.
Tidak hanya oleh pemerintah, namun juga nampaknya perbankan, airline, kemudian juga grup-grup dari perhotelan gitu ya. Ini juga terus mendorong gitu.
Nah, kalau dari kontribusinya sendiri, Bank Mega untuk pariwisata ini, dilihat dari mungkin ada kerjasama tertentu dengan grup tertentu atau mungkin maskapai tertentu, tahun ini akan ada bentuk kerjasama apa, Pak Kos?
Jadi selain Mega Travel Fair yang dua kali setahun yang sangat besar itu.
Secara kontinu kami juga bekerja sama dengan berbagai airline.
Nah, ini juga tetap ada ya sepanjang tahun, ada yang berkala, jangka waktu tertentu, ada yang sepanjang tahun. Tapi sepanjang tahun intinya ada program.
Sebanyak apa?
ya ini tetap ada
ada yang merangkul ada yang menang
Kredit dalam.
tapi sepanjang tahun intinya ada program

dalam mega travel fair
adanya keuntungan keuntungan yang didapat
Dari pengguna baru.
Ataupun juga penerbitan kartu baru itu berapa?
Di Mega Travel Fair yang terakhir.
Sekitar 2.000 applicant.
Kali ini kita mengharapkan mungkin akan dua.
Kali lipat dari Tiga kali lipat ya.
Karena kalau mereka mempunyai kartu kredit.
Bank Mega ya benefitnya sangat besar.
Dibandingkan kalau nggak ada.
Ya malah kalau Mega Travel Fair ini.
Mereka nggak bisa pakai kartu kredit.
Untuk tahun ini.
Apa strateginya untuk kembali?
Mengincar ataupun juga.
Mengambil kue yang sangat empuk gitu.
Dari industri pariwisata ini.
Untuk Bank Mega secara umum saja.
Mungkin biar tidak hanya di Mega Travel Fair-nya.
Saja mungkin ada lagi.
Jadi selain Mega Travel Fair tadi memang.
Yang saya katakan tadi, kita.
Mengadakan banyak program dengan.
Airline kita mengadakan promo-promo.
Diskon-diskon, harga tertentu.
Banyak sekali airline.
Kemudian juga dengan berbagai hotel.
Banyak sekali hotel juga kita mengadakan.
Juga kita menjaring yang juga yang melalui.
Mulai online juga besar.
Baik online yang lain maupun melalui.
Sudah ada capex tertentu?
Nggak, Pak Agus, untuk
Disalurkan khusus untuk industri.
Pariwisata ini untuk tahun ini.
Apakah sudah ada mungkin.
Untuk memang dikembangkan di sektor.
Pariwisata dari Bank Mega?
Kalau kita kan lebih banyak terlibat.
Di kartu kreditnya.
Jadi kan fokusnya di
Consumernya, di kartu kreditnya. Ya.
Jadi kita mensupport.
Potongan harga dan sebagainya. Oke.
Dan juga melalui kartu kredit khusus.
Tahun lalu 3 miliar ya, 3 triliun ya.
Yang travel related.
Untuk konsumsi di Bank Mega.
Bagaimana tahun ini?
Tahun ini kita expect bisa tumbuh.
Yang cukup tinggi dibandingkan dengan.
Loan yang umum.
Dari Bank Mega.
Secara umum kan loan diprediksi.
10 sampai 12% gitu ya. Sementara Bank Mega menargetkan cukup.
Lebih tinggi lagi gitu ya.
20% untuk tahun 2008.
Oke baik, terima kasih.
Kustaman Taib, Direktur Utama Bank Mega.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.